4 dari 6 orang yang dinyatakan positif menggunakan narkoba dalam penggerebekan di Hotel Golden Tulip Lombok bersama Ketua Parfi Gatot Brajamusti Rabu siang diterbangkan ke Rumah Sakit Bayangkara Bali.
Keempatnya termasuk artis Reza Artamevia akan menjalani pemeriksaan ulang.
Keempat orang yang dinyatakan positif memakai narkoba, yakni R, D, Y, dan RA atau Reza Atamevia, dikirim ke Rumah Sakit Bayangkara Bali untuk diuji ulang.
Mereka ditangkap bersama Ketua Parvi Gatot Brajamusti di Hotel Golden Tulip Mataram, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Di Rumah Sakit Bayangkara, keempatnya akan melakukan tes DNA, darah, dan urin untuk memastikan keterlibatan mereka.
Sementara itu, uji ulang dilakukan atas perintah Kepala Kepolisian Republik Indonesia untuk menghindari penafsiran berbeda atas kondisi empat orang tersebut.
Terhadap orang-orang yang di badannya tidak ditemukan apa-apa.
Tetapi ada di dalam.
Itu diminta untuk.
Bali untuk diperiksa.
Setelah menjalani pemeriksaan di Bali, pada Rabu sore keempat orang tersebut akan dikembalikan ke markas kepolisian Resor Kota Mataram untuk diperiksa lebih lanjut.
Lalu Rahmat Junayadi, Mataram.